Saudara, tinggal beberapa jam saja perebutan posisi ketiga Piala Asia U23.
Antara Timnas Garuda Muda kontra Irak digelar di Stadion Abdullah bin Khalifa, Doha, Qatar.
Guna memberi dukungan terhadap perjuangan Timnas Garuda Muda, sejumlah pihak menggelar nonton bareng atau nobar.
Salah satu lokasi yang kembali dijadikan tempat nobar adanya di area depan official Garuda Store dan Plaza Utara GBK Senayan, Jakarta.
Menurut rencana, nobar akan digelar mulai pukul 21.30 malam ini.
Seperti apa antusiasme warga menyaksikan aksi Timnas Garuda Muda kontra Irak malam hari ini?
Terutama di GBK Senayan, Jakarta.
Informasi selengkapnya kita tanyakan ke jurnalis Kompas TV Mario Sarong di GBK Senayan, Jakarta.
Mario, apakah ini sudah mulai terlihat pelan-pelan ada pendukung timnas Indonesia yang bersiap-siap nih untuk nonton bareng meskipun masih beberapa jam lagi?
Ya, Audrey dan juga saudara, sebelum saya melaporkan itu saya akan membacakan sedikit lirik yang terus digaungkan dari lagu.
Garuda Kebanggaanku, itu adalah lagu yang terus bergaung di Stadion Gelora Bung Karno menyambut para pendukung timnas yang akan menonton Indonesia versus Irak malam ini.
Kalau Anda bertanya bagaimana situasi di saat ini, ya hingga saat ini memang masih belum terlalu terlihat kedatangan para pendukung timnas.
Karena seperti yang Anda kabarkan tadi bahwa pertandingan akan mulai pada pukul 22.30 waktu Indonesia Barat.
Di area GBK baru dibuka pada pukul 21.30 waktu Indonesia Barat.
Sehingga hingga saat ini memang masih belum terlihat para pendukung yang datang.
Tapi saya akan menunjukkan kepada Anda bagaimana persiapan yang sudah dilakukan.
Anda bisa melihat di belakang saya ada dua layar besar yang sudah disiapkan oleh panitia pada para pendukung yang akan datang untuk menonton, menyaksikan Indonesia versus Irak malam ini.
Di mana dua ini adalah dua dari delapan layar yang disiapkan.
Di mana dua ini berada di Plaza Utara.
Sedangkan lainnya ada berada di wilayah Ring Road depan official Garuda Store.
Dan ini nantinya, saudara, dipersiapkan bagi para pendukung timnas yang akan datang menonton.
Kabarnya saudara, memang hari ini akan ada ribuan penonton.
Pendukung timnas yang datang meramaikan dan menonton langsung pertandingan tersebut.
Diprediksi juga lebih banyak dibandingkan pertandingan semifinal kemarin antara Indonesia versus Uzbekistan.
Selain memperebutkan tempat ketiga, malam ini jika Indonesia menang melawan Irak, maka Indonesia akan mendapatkan tiket langsung otomatis ke Olimpiade Paris 2000.
Itulah yang membuat euforia atau membuat para pendukung kemungkinan akan lebih banyak dibandingkan semifinal kemarin.
Dan selain itu, saudara, selain persiapan teknis layar dan juga sound di Gelora Bung Karno ini,
Juga ada pengamanan yang sudah terlihat sejak sore tadi melakukan apel, melakukan persiapan, sehingga mereka mulai berada di sepanjang Plaza Utara ini untuk mencoba mengamankan.
Jika nanti pada pukul kemungkinan di pukul 20.00 para pendukung timnas akan datang ke wilayah Gelora Bung Karno ini.
Dan saudara, memang tidak hanya di Gelora Bung Karno seperti Anda bilang tadi, bahwa ada beberapa tempat yang memang disediakan di Jakarta untuk melakukan nonton bareng.
Seperti selain di GBK itu ada dari Pemprov DKI Jakarta sendiri menyediakan di area Monas.
Selain itu juga di wilayah Kementerian Pemuda dan Olahraga di kantor Kemenpora juga disediakan tempat untuk nobar.
Saudara, terkait dengan pertandingan malam ini, saudara, memang seperti yang saya sudah sebutkan tadi bahwa Indonesia, jika Indonesia menang melawan Irak malam ini, otomatis lolos ke Olimpiade Paris 2024.
Tetapi Irak melihat bahwa ini merupakan sebuah tantangan di mana dari pelatihnya sendiri.
Tadi Senai Sil mengatakan bahwa Indonesia tidak bisa diremehkan begitu saja.
Ini adalah debut pertama, tetapi dalam debut pertama ini Indonesia berhasil mengejutkan semua pihak yang memberikan perlawanan, memberikan strategi permainan yang cukup baik sehingga Indonesia bisa lolos hingga saat ini.
Sehingga tidak ada cara untuk meremehkan Indonesia. Sehingga persiapan dari Irak sendiri pada malam hari ini memang tidak bisa diremehkan dan mereka akan terus bersiap melawan Indonesia.
Nah, kita lihat saudara, seperti yang saya sudah
Tadi bertemu dengan para pendukung yang sudah coba datang satu persatu.
Saya bertanya bahwa harapan pendukung, harapan seluruh warga Indonesia bahwa Indonesia, Garuda Muda kita akan menampilkan permainan terbaik malam ini.
Rasanya bukan hanya Timnas Indonesia yang bersiap, tapi juga Mario dan kawan-kawan tentunya para penggemar sepak bola yang akan menonton malam hari ini juga rasanya bersiap-siap untuk mengganti baju Timnas Indonesia.
Terima kasih laporannya Mario Sarong, jurnalis Kompas TV.